Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Business.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akan membantu PT KAI dalam upaya mereaktivasi sejumlah jalur kereta di Jawa Barat.
Ridwan Kamil mengatakan rencana itu telah dibahas dalam pertemuan bersama jajaran direksi PT KAI beberapa waktu lalu.
Masyarakat Jawa Barat sebentar lagi akan dimanjakan dengan diaktifkannya kembali 4 jalur kereta api.
Menurut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, jalur kereta api yang kembali akan dibuka.
Yakni jalur Banjang Cijulang Pangandaran Parigi, Garut Cikajang, Cikudapateuh Bandung Banjaran Ciwidey, dan Rancaekek Tanjung Sari.
Menurut Ridwan Kamil yang biasa disapa Emil, dengan semakin terbatasnya pergerakan barang dan orang,
Membuat pihaknya memprioritaskan untuk segera membangun infrastruktur jalan, termasuk di antaranya jalur kereta api.
Jawa Barat ini dengan penduduk 50 juta, pergerakan orang dan barangnya sudah sangat terbatas.
Jadi penambahan koneksi-koneksi infrastruktur jalan dan jalur kereta api menjadi prioritas ada dalam visi misi kami.
Alhamdulillah ini disambut dengan baik oleh PT KAI. Ada 4 jalur yang akan diaktifasi.
Emil menambahkan bahwa keempat jalur tersebut sebelumnya sudah ada.
Namun karena berbagai hal, PT KAI sempat menutupnya.
Kerjasama Pemprov Jabar dan PT KAI ini diharapkan bisa berjalan lancar.
Sehingga dalam 5 tahun ke depan, Jawa Barat dapat memiliki kembali sarana transportasi massal untuk warganya.